Ketika dia balik ke mobilnya, kendaraannya, ada 3 ban. Ya.
Iya, nggak sempet dia. Baru sekitar 20 menit lah. Jago dia tuh. Jago dia. Lihat CCTV. Iya.
Pada saat itu ada salah satu warga atau masyarakat yang ingin membutuhkan handphonenya.
Kebetulan di Cempaka Mas, Cempaka Mas masuk ke wilayah Polsek Mayoran.
Itu dia membutuhkan handphonenya.
Nggak lama kemudian ketika dia balik ke mobilnya.
Kendaraannya ada 3 ban yang sudah tidak ada di situ.
Itu letaknya sebelah kanan itu ada satu.
Terus sebelah kiri itu kanan kiri.
Itu kalau untuk kendaraannya itu jenisnya Sigra.
Jadi tujuannya memang sebenarnya dia bukannya pemilik ataupun punya ruko di sana atau bekerja di sana.
Jadi waktunya nggak terlalu lama.
Dari TKP sendiri ini ditemukan ada CCTV atau gimana, Bang?
CCTV ada, cuman CCTV itu.
Hanya mengarah ke arah.
Plat nomor, hanya mengarah ke plat nomor.
Nanti ketika ada perkembangan nanti akan kita.
Itu lagi kepada masyarakat. Enggak.
Untuk dugaan sementara ini ada yang dicurigai nggak, Bang?
Di sekitar sana kan memang tempat tersebut kan terbilang sepi ya.
Jadi untuk sementara kita belum ada mencurigai instansi apa pun.
Ataupun dari security atau pengamanan tidak ada.
Karena ini masih tahap lidik.
Jadi kita ke sana itu benar-benar apabila sudah menemukan.
Titik terang, baru kita berani untuk mengucapkan kepada masyarakat. Kalau untuk
Ini masih kita lidik terus.
Untuk dari pihak kepolisian sendiri, ini diperkirakan pelaku berapa orang?
Kalau lihat dari gerakannya dan cepatnya itu lebih daripada dua, lebih daripada dua dan kemungkinan.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, atau
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.